Ini mau bayar bisa pakai tunai kan? Tapi uang gue gede banget nih. Ah,
Ribet, minta kembalian aja. No. Ada kembalian kan ya, Bang ya? No. Ya ngapain pakai kembalian, pakai aplikasi.
OJPay aja deh. No, no. Aduh, nggak punya gue aplikasi OjoPay. Ini nih, adanya gue aplikasi Bank ABC, gimana?
Bang, ada nggak tuh? Pakai QRIS aja. Satu kode QR untuk seluruh pembayaran.